Pencarian Emmeril Khan Mumtaz atau Eril, putra sulung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil,
Yang hilang saat berenang di Sungai Aare, Bern, Swiss masih terus dilakukan.
Senin waktu setempat pencarian dilakukan oleh aparat polisi air dan darat Bern.
Sementara tenaga pemadam kebakaran dan tenaga kesehatan tidak lagi terlihat.
Meski kondisi air jernih, arus yang kencang tidak memungkinkan melakukan penyelaman.
Comprehensive search actions are still in progress. We are using foot patrols, boats and drones, depending on time and location.
And also divers are deployed whenever reasonable.
Beginilah penampakan Sungai Aare, Bern, Swiss, Senin siang.
Hingga 2 km dari lokasi di Swellan Manteli, beberapa warga beraktivitas seperti biasa.
Seperti berwisata dan bahkan berenang meski suhu air mencapai 13 derajat.
Namun 1 km dari Swelementeli,
Warga tidak diperkenankan beraktivitas di dalam air karena ada bendungan Swalementeli.
Sementara 1 km dari lokasi Eril masuk sungai di Marsilibat hingga Suelemanteli,
Polisi hilir mudik mencari korban.
Juru bicara keluarga Ridwan Kamil mengatakan pihaknya sudah mengikhlaskan apa pun yang menjadi takdir Eril.
Keluarga juga siap berkonsultasi dengan ulama untuk memohon petunjuk langkah selanjutnya sesuai syariat Islam.
Pencarian hari kelima sudah selesai dan nanti akan dilanjutkan dengan pencarian hari ke-6.
Nah, berkenaan dengan itu, memang dari pihak keluarga.
Gitu, sudah ikhlas apa pun yang nanti akan menjadi takdir dari Eril.
Eril hilang saat berenang di Sungai Aare, Bern, Swiss pada Kamis 26 Mei 2022.
Ia diduga terseret arus sungai yang cukup deras.
Saat itu Eril sedang berada di Swiss untuk mencari sekolah dan beasiswa.
Tim Liputan CNN Indonesia.